Tim Intelijen Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara pada Jumat malam menangkap Marian Donce Boru Tobing.
Terpidana kasus tindak pidana korupsi biaya pemberian vaksin meningitis terhadap calon jemaah umroh.
Tahun 2011 dan 2012 pada kantor kesehatan pelabuhan kelas 2 Pekanbaru Riau.
Terpidana Marian Donce ini ditangkap setelah masuk dalam DPO atau daftar pencarian orang Kejari Pekanbaru.
Sejak awal Januari 2018.
Marien Donce Borutobing, terpidana kasus korupsi dana pemberian vaksin meningitis.
Ditangkap tim intelijen Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara saat berada di Tarutung, Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara, Jumat malam.
Terpidana Marian Donce merupakan pegawai negeri sipil yang bekerja di kantor kesehatan Pelabuhan Pekanbaru Riau.
Ia bersama tiga orang PNS lainnya dinyatakan bersalah melakukan tindak pidana korupsi dana pemberian vaksin meningitis.
Untuk calon jemaah umroh tahun 2011 dan 2012 dengan nilai kerugian negara mencapai 500 juta lebih.
Terpidana Marian Donce sebelumnya sempat memenangkan banding pada Pengadilan Tinggi Pekanbaru.
Namun pada 2015, Mahkamah Agung mengabulkan gugatan Kejari Pekanbaru pada tingkat kasasi dan memerintahkan menahan Marian Donce.
Tiga kali mangkir dari panggilan jaksa, terpidana Marian Donce ini pun akhirnya masuk daftar pencarian orang Kejari Pekanbaru.
Di awal Januari 2018.
Bersama dengan ibu ini dulu juga jadikan tersangka ada Dr. Iskandar, itu sekarang masih DPO, dan Dr. Suwiknyo, itu sudah selesai menjalani hukuman.
Nah, dulu ada ya dokter Siweknya dulu ditahan. Ibu ini ditahan karena dulu dengan pertimbangan beliau ini sedang hamil waktu itu ya.
Nah, ada lagi yang Dr. Iskandar tadi dulu juga tidak ditahan karena mengalami kecelakaan motor.
Kakinya patah, tapi setelah itu malah dua-duanya melarikan diri.
Kepala Seksi Penegakan Hukum Kejati Sumut mengatakan, penangkapan terpidana Marian Donce ini dilakukan setelah tim mendapatkan informasi dari masyarakat.
Aktivitasnya dia berpindah-pindah. Jadi selama dia kita mengintai selama berapa hari dia berpindah-pindah.
Jadi dia bisa kadang di Tarutung, kadang di Medan, kadang di Pekanbaru. Jadi berpindah-pindah dia.
Apanya tempatnya untuk mengelabui petugas.
Dalam proses penangkapan itu, terpidana diketahui kerap berpindah-pindah tempat di wilayah Sumatera Utara, seperti daerah Tapanuli dan Medan.
Budiman Amin Tanjung, Medan.